Aku gak nyangka kejadiannya bakal kayak gini.
Semua ini aku lakuin karena aku sangat takut kehilangan kamu nantinya.
Aku sangat takut semua perbuatan aku kebongkar.
Kamu gak apa-apa?
Ke rumah papa. Saya antar ya. Gak usah.
Aku telepon.
Supir aja biar jemput ke sini ya. Jangan angkat.
Telepon dari Bu Andin.
Kenapa Pak Aldebaran kirim pesan begini ya?
Bu Andin beneran telpon lagi nih.
Tapi kok gak diangkat ya?
Mendingan saya ikutin aja kata Pak Aldebaran.
Dia bilang kan gak usah jawab.
Biar jawab aja.
Saya nggak pernah izinin kamu naik taksi ya.
Kondisi kamu lagi gak fit.
Kalau kamu kenapa-kenapa di jalan gimana?
Saya nganter ya.
Saya antar kamu sampai rumah papa.
Kalau kamu nggak mau pegang.
Kamu bisa sampai rumah papa dengan selamat.
Saya tunggu di depan ya.
Aku benar-benar gak ngerti, Mas.
Dengan perasaan aku ini.
Aku mencintai kamu.
Tapi hati ini terlalu sakit untuk mempercayainya.
Kalau kamu juga cinta sama aku.
Aku masih gak percaya.
Sebuah cinta bisa lahir dari kebohongan.
Masih bisa diputar di DVD player lama aku.
Jadi aku bisa nemuin.
Bukti untuk ungkapin pembunuhannya Roy.
Yes, akhirnya bisa.
Gue mau cerita dari mana ya?
Yang pasti gue bikin video ini bukan buat siapa-siapa.
Ya karena nggak ada yang nonton juga kan.
Untuk koleksi pribadi gue aja sih.
Karena gue gak mau ngelupain hari ini.
Hari yang sangat spesial.
Dalam hidup gue.
Gue baru ngebayangin aja.
Gue udah senyum-senyum.
Karena ini hari sangat istimewa buat gue.
Hari ini gue ketemu sama.
Gue ketemu sama perempuan.
Hah?
Gue takut ke rumah.
Dia nggak cuma cantik.
Tapi dia juga nyelamatin nyawa gue.
Andin adalah malaikat yang dikirim Tuhan untuk gua.
Dan mulai hari ini gue bersumpah.
Gue akan jaga Andin baik-baik.
Jadi isinya itu tentang pertemuan Roy sama Andin pertama kali.
Tapi tanggal berapa ya?
Kok gak disebutin sih?
Lo udah cek DVD-nya Roy belum?
Terus gimana? Isinya apa?
Iya, aku udah cek.
Dan isinya cuma DVD Roy ngerekam sendiri.
Ya, kayak diary virtual gitu.
Isi DVD pertamanya itu.
Pertama kali dia ketemu sama Andin.
Kita nonton DVD-nya bareng berduaan.
Kamu bisa gak sih gak usah modus sama aku?
Jadi ngapain juga gue mau.
Jadi gini, kalau kita nonton berdua.
Kalau lu nggak sengaja skip.
Terus gue bisa perhatiin gimana?
Berarti kan gak ada informasi yang terlewatkan.
Itu bener-bener penting loh.
Ya kalau gitu besok aja ketemuannya.
Yaudah besok aku kabarin ya.
Kalau bisa sekarang, kenapa harus besok?
Ini gue di depan.
Kamu di depan?
Kamu kok gak bilang-bilang sih mau ke sini?
Kan tadi gue udah bilang pas telepon mau ke sini.
Ya maksud aku kenapa nggak bilang dulu gitu?
Ada pria tampan ke sini.
Jujur deh, nggak, kamu tuh ngapain sih ke sini?
Kan gue udah bilang sama lo.
Gue udah bawa pizza.
Ini ada minuman.
Dan ada Angga.
Lu tega ya?
Masa gue harus pulang sih?
Lo usir gue sekarang.
Tapi bener ya?
Bukan buat modus.
Yaudah gini aja.
Kalau sampai gue modus sebagai gantinya.
Lo boleh peluk gue.
Gue sih pasrah, bener.
Kamu tuh apaan sih, Ga?
Padahal tadi pagi hubungan kita sudah sangat baik, Nin.
Tapi sekarang harus kembali hancur.

Paham.
Reaksi yang kamu tunjukkan atas kejujuran.
Saya.
Saya harus siap.
Bahkan mungkin sampai yang paling buruk.
Saya harus siap. Meskipun saya.
Juga akan hancur. Sekarang.
Saya.
Tidak punya hak apa pun atas kamu.
saya harus sekalian
tak buscar banyak
saya perlu menyabarkan apa yang ada di dalam sayangku
buat berikut rasanya
dia tidak mau

Jadi membuat saya melakukan itu.
Saya sungguh-sungguh minta maaf.
Aku masuk dulu ya.
Besok ada pentas drama di sekolah Rena.
Aku datang kok, Mas.
aku datang ke mas
Sebenarnya saya mau tanya satu hal lagi nih.
Bagaimana dengan gugatan kamu?
Tapi melihat kamu seperti ini.
Saya takut mendengar jawabannya.
Video pertamanya udah habis lagi nggak?
Ini sih nggak ada yang penting.
Jadi hari ini gue lagi bahagia banget.
Karena gue bisa ajak Andin.
Kamu gak pernah bucin ya sama perempuan yang kamu suka?
Ketawanya puas banget sih.
Pernah, tapi ditolak.
Serius, ngapain juga nyindir lu?
Sama sekali.
Kan gue sebut nama lu.
Ih, tapi maksud kamu tuh aku kan?
kayak dari dulu
i meant i meant
Kalau suatu saat nanti.
Perbuatan kamu ketahuan.
Apa yang harus Mama lakukan?
Mama bener-bener gak ngerti, Sa.
apa yang harus mama lakukan
apa yang harus mama lakukan

Kenapa Al nggak masuk rumah?
Bareng Andin aja.
Bukannya mereka tadi habis ketemuan?
Jadi masalah lagi di antara mereka.
Padahal aku pikir sebentar lagi mereka akan rujuk.
Mendingan aku kirim kunci ini sekarang deh ke Al.
Nino udah tidur.
Mama sama papa pulang aja ya, biar aku yang jagain Nino.
Kamu bisa sendiri.
Lagian kan sini juga ada yang bisa bantuin aku.
Ada suster, ada dokter.
Jadi mama pulang aja istirahat.
Kamu tuh baik banget, Sa.
Nino tuh beruntung punya istri seperti kamu.
Ya udah, kita pulang ya, Pak.
Kalau ada apa-apa.
Nanti telepon mama ya.
Aku gak nyangka kejadiannya bakal kayak gini.
Semua ini aku lakuin karena aku sangat takut kehilangan kamu nantinya.
Aku sangat takut semua perbuatan aku kebongkar.

Aku.
Tapi yang udah kamu lakuin.
Benar-benar menyakitkan aku, Mas.
Aku jadi kehilangan Nindi.
aku gak bisa menjaga dia
Aku gak bisa menjaga dia.
Aku gak bisa nyampetin dia.
Itu penyesalan terbesar aku, Mas.
Karena aku udah kehilangan anak aku.
mama siapa merinapku
Aku.
Aku.
Aku.
Aku

Andin masih di kamar.
Masa Andin udah tidur sih?
Saya udah bikin hidup kamu begitu berat.
Maafkan saya yang dulu.
Saya yang tersenyum di atas penderitaan kamu.
Saya yang udah sangat jahat melakukan ini sama kamu.
Saya udah sangat gak adil sama kamu.